Kakak sekarang nyamperin dia, dia pasti nggak mau ngeladenin. Kamu tau nggak, Ria? Aku tuh naksir berat sama dia. Aku cinta banget sama dia, aku tuh suka sama dia. Pokoknya aku tergila-gila sama dia semenjak waktu itu aku ngelihat dia misahin aku sama ibu-ibu sinting itu. Ya, justru itu. Karena kakak punya perasaan itu,
Apa nggak sebaiknya kakak lebih berhati-hati sama dia?
Ya supaya nggak bertepuk sebelah tangan.
Iya juga sih.
Menurut kamu, perasaan aku ini wajar nggak sih?
Yang gak wajar itu.
Kalau sekarang kakak main ke rumahnya Mas Baldi.
Yang ada.
Iya juga sih.
Selamat pagi, Tina yang manis.
Ajak kita dong jogging.
Supaya kita nggak lemes.
Gitu loh.
Nanti kalau aku ajak bapak-bapak,
Ntar aku dilabrak lagi sama istrinya bapak-bapak.
Ada yang disindir nih kayaknya.
Ketahuan Sana.
Dasar perempuan gatel.
Aduh, gila cengkramannya.
Aja laki orang, Bu.
Yuk pergi yuk, lihat. Pergi.
Maaf ya, Pak. Tadi aku cuma ngetes kekuatan.
Yaudah ya, Tina pulang dulu ya.
Bu, bayarnya ntar aja ya aku.
Biar saya aja.
Abang yang bayar ya.
Makasih ya bang, abang baik banget.
Udah ada.
Din, kok cepet

Kamu ngapain di sini?
Tadi kan aku habis jogging, terus aku beliin kamu bubur.
Pasti kamu belum sarapan kan?
Ini buburnya enak banget.
Mas Baldi.
Mas Baldi bilang Riri nggak boleh masuk ke kamar.
Katanya perempuan sama laki-laki yang bukan muhrim nggak boleh masuk kamar barengan.
Ternyata Mas Baldi sendiri lagi mesra-mesraan sama cewek.
Ceweknya kayak gitu lagi.
Oh, jadi Mas Bali selama ini taat buat kedok doang.
Kamu ini benar-benar keterlaluan ya.
Menjengkelkan, tidak punya sopan santun.
Saya minta kamu keluar dari kamar saya.
Pokoknya nggak mau.
Saya minta kamu keluar.
Kasar banget sih.
Semua deh. Kakak kenapa sih?
Baldi itu susah dideketin ya, Ri?
Aku bingung deh sama dia.
Kok dia gak tergoda ya sama aku?
Padahal kan hampir semua cowok-cowok di sini.
Bahkan bapak-bapak yang udah bawa tanah.
Sama kecantikan aku.
Kak, Mas Baldi itu.
Pemuda yang imannya kuat.
Kerjanya aja cuma sholat dan berzikir.
Bahkan hampir setiap waktunya itu.
Dihabiskan di masjid kalau dia nggak kuliah.
Ya, jadi nggak heran.
Kalau dia tuh beda dari laki-laki yang lain.
Padahal kan cinta aku sama dia.
Setelah kisah asmara aku porak-poranda di kampung dulu.
Aku jatuh cinta lagi.
Mungkin kakak harus merubah sikap kakak.
Untuk nggak terlalu agresif.
Gimana kalau pasif?
Loh, kamu belum ngedrop kue?
Yaudah sana pergi.
Ntar Bu Hedi marah.
Dia kan udah nungguin.
Ya, aku pergi dulu ya, Kak. Assalamualaikum. Waldi.
Suka sama aku.
Ngaca dulu dong.
Muka kayak gitu kok suka sama aku?
enggak mungkin tau enggak
Amit-amit tau gak?
Bagus itu, ide yang bagus.
Jadi kan kalau tamannya bagus,
Nyamuk juga nggak akan ada.
Iya, betul sekali itu, Pak.
Belum mau pulang kan?
Aku ada perlu dikit nih.
Saya masih ada perlu dengan Pak Ustadz.
Ustadz juga udah mau pulang.
Saya permisi dulu.
Kenapa sih kamu selalu ngikutin aku?